Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif tengah fokus pada pemulihan sektor pariwisata di tanah air yang tengah terdampak pandemi COVID-19.
Upaya pemulihan tersebut salah satunya dengan melakukan restrategi dari strategi kuantiti menjadi strategi berbasis quality.
Restrategi ini diharapkan mampu mempercepat pemulihan kepariwisataan dan meraih kepercayaan pihak luar terhadap pariwisata di tanah air.
Pemaparannya di depan peserta Rapat Koordinasi Nasional Pariwisata dan Ekonomi Kreatif 2020, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Kepala Badan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Wishnutama Kusubandio mengemukakan bahwa pandemi COVID-19 memberikan dampak signifikan terhadap kepariwisataan nasional sehingga diperlukan langkah strategi dalam mempercepat.
Menurutnya, upaya strategi yang paling tepat untuk pemulihan kepariwisataan di saat pandemi COVID-19 ini adalah bagaimana mengubah strategi pariwisata dari quantity menjadi quality.
Strategi quality dimaksud tidak hanya sebatas pembangunan infrastruktur yang baik, menjalin hubungan kerjasama bilateral dengan negara luar, dan melakukan promosi pariwisata yang menawarkan hal berbeda dan unik.
Melainkan juga harus adanya jaminan kebersihan dan kenyamanan.
Bagi wisatawan saat berwisata, yakni melalui kesiapan penerapan protokol kesehatan berbasis CHSE atau Cleanliness, Healthy, Safety and Environment Sustainability di setiap destinasi pariwisata.
Bahkan pemerintah saat ini juga tengah mempersiapkan vaksin COVID-19 sehingga menambah kepercayaan orang berkunjung ke Indonesia.
Salah satu kita untuk bangkit kembali ya, pariwisata kita adalah dengan melaksanakan protokol kesehatan.
Oleh karena itu, Kemenparekraf meluncurkan yang namanya CHSE, ya, Cleanliness, Health, Safety, and Environmental Sustainability.
Nah, sertifikasi ini gratis buat para pelaku pariwisata.
Dan panduannya pun bisa di-download dengan gratis, dengan mudah di website Kemenparekraf.
Nah, ini adalah hal yang penting.
Kita harus bisa menciptakan aman dan rasa aman di tiap-tiap destinasi wisata, di hotel, di restoran, dan lain sebagainya.
Ini hal yang penting.
Sementara itu, untuk percepatan pemulihan pariwisata, khususnya rencana dibukanya wisata tanah air bagi wisatawan mancanegara,
Kemenparekraf telah melakukan sinergi dengan stakeholder terkait seperti Kementerian PUPR dalam hal pembangunan infrastruktur.
Kementerian Perhubungan dalam menyiapkan akomodasi, serta termasuk Polri untuk memperkuat keamanan.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widiowati, CNN Indonesia, Badung, Bali.